Setelah pemindahan lokasi pleno rekapitulasi suara tingkat Kabupaten Tolikara ke Jayapura ricuh.
Masa pendukung caleg berupaya menghalangi penyelenggara di Bandara Wamena.
Polisi terpaksa mengeluarkan tembakan gas air mata untuk membubarkan massa.
Masa pendukung caleg nekat menerobos Bandara Wamena untuk menghalangi rombongan KPU Kabupaten Tolikara ke Jayapura.
Untuk menggelar rapat pleno rekapitulasi penghitungan perolehan suara tingkat Kabupaten Tolikara.
Sambil membawa panah dan parang, massa berupaya masuk Bandara Wamena.
Meninggalkan polisi dan TNI dengan melepaskan tembakan gas air mata untuk membubarkan warga agar tak masuk ke area bandara.
Ketua KPU Papua Pegunungan menyebut pemindahan pleno ini dilakukan berdasarkan rekomendasi dari Bawaslu.
Kabupaten Tolikara dan Polres Tolikara karena masa pendukung caleg yang menghalangi KPU masuk ke lokasi pleno.
Desakan masing-masing partai politik.
Tahapan untuk rekap hasil tersebut terganggu.
Maka melihat kondisi tersebut,
Keamanan dari Kapolres Tolikara dan Bawaslu.
Mengeluarkan pleno bisa diadakan di Jayapura.